Guna menekan mobilitas warga, pemerintah Kota Bandung kembali menerapkan ganjil genap di sejumlah ruas tol masuk wilayah Bandung.
Total ada 5 gerbang tol yang melakukan pemeriksaan ganjil genap.
Pemeriksaan berdasar pada tanggal dan nomor plat terakhir kendaraan luar kota Bandung.
Salah satu titik pemeriksaan dilakukan di pintu tol Paster.